Aku adalah seorang konten kreator dan pemilik sebuah online shop.
Hari-hariku selalu bermain dengan foto produk.
Dan melayani pembeli toko onlineku.
Aku sangat senang menjalani rutinitasku ini.
Rutinitas yang menyelami indahnya sebuah transaksi digital.
Memberikan akses yang mudah.
Mendorong transmisi kebijakan ekonomi.
Dan meningkatkan kecepatan perputaran uang.
Namaku Dewi. Ayo ikuti langkahku yang memanfaatkan transaksi digital.
Untuk kemajuan ekonomi Indonesia.